Ada apa, Bagja?
Lebih baik kamu temani Irot.
Jangan sampai 06-nya ketahuan.
Aman, orangnya udah pergi.
Cari barang bukti.
Jangan sampai ketahuan.
Don.
Gula seperempat kilo, kopi dua, Ce.
Ibu. Ini, Cek.
Ini, Kang, kembalinya.
Lumayan buat jaga-jaga kalau misalnya si Kang Kusoy kelamaan gak nembak-nembak aku.
Tante Entin, Tante Entin jual telur gak? Nggak jual, Tut. Adanya cuma buat bikin mie rebus.
Kalau gitu aku beli di mana yuk?

Emangnya perlu berapa? Kalau cuma dua butir mah bisa.
Ya udah nggak apa-apa Tante Entin, dua aja. Sebentar ya tuh. Yuk.
Ini tuh telurnya. Berapa, Tante Entin?
Nah, pas. Nih. Makasih ya, Tut.
Ada apa, Bagja?
Saya sadar, Mang.
Saya telah melakukan kesalahan besar dengan mendekati cucu.
Terlebih dahulu saya membicarakan.
Juga ke Manjubat.
Bisa diputar kembali.
Saya tidak ingin melakukan itu semua.
Perjuangan itu adalah persatuan semua orang.
Bukan hanya satu orang.
Kita semua kembali.
Kembali bersatu untuk mempertahankan tanah yang ada di Cidahu.
Kata-kata itu ada maknanya, Bagja.
Cara menyampaikan kalimat.
Cara menyusun kalimat.
Mencerminkan apa yang kita inginkan sebenarnya.

perjuangan itu adalah